Dan selanjutnya pemirsa, kami telah merangkum beberapa pertanyaan warganet seputar COVID-19.
Dalam segmen Tanya Dokter. Dan sudah bergabung melalui sambungan Zoom, dokter spesialis penyakit
Dalam Dr. Dirga Sakti Rambe. Langsung saja kita sapa. Selamat sore Dr. Dirga, apa kabar?
Selamat sore, Assalamualaikum. Kabar baik, Alhamdulillah, Mbak Farhanisa. Waalaikumsalam.
Sudah siap ya dokter menjawab pertanyaan dari warganet hari ini? Sudah siap. Oke, kita ke
Pertanyaan pertama datang dari @kongkokongko. Dokter, jika vaksin terbukti efektif ini yang
Harus didahulukan yang mana mendapatkan vaksin? Apakah seluruh pelajar mulai dari PAUD sampai
Perguruan tinggi atau siapa? Iya, tentu kalau vaksin baru tentu kapasitas awalnya terbatas.
Ya, idealnya kan kita memvaksinasi seluruh rakyat. Cuma itu tidak mungkin dilakukan sekaligus, harus.
Bertahap. Jadi yang dipilih adalah mereka yang berisiko tinggi. Siapa saja? Pertama, para tenaga
Kesehatan yang berjuang di garis terdepan yang merawat pasien. Yang kedua, pasien-pasien yang
Berisiko tinggi untuk mengalami kasus yang berat, yaitu orang di atas 60 tahun atau orang-orang.
Dengan berbagai penyakit kronik seperti diabetes, penyakit jantung ya. Baru nanti bertahap sehingga
Seluruh masyarakat bisa divaksinasi. Oke, berarti dimulai secara bertahap.
Begitu dari yang resikonya paling tinggi ya. Oke, ke pertanyaan selanjutnya dokter, ini datang dari Ed Santoso.

Umum ke rakyat juga? Ya, tentu kita berharap vaksin ini bisa diberikan secara cuma-cuma ya atau gratis.
Baik itu oleh pemerintah pusat atau pemerintah daerah. Karena memang estimasi biayanya sekitar 5 sampai 10 US dollar per dosis ya. Jadi tentu kalau bayar sendiri.
Ini lumayan lumayan berat gitu.
Oke, tapi berarti sebagai
Masyarakat atau rakyat Indonesia.
Ini bisa tenang begitu ya, karena nantinya.
Akan menjadi program nasional sudah ada.
Sudah diatur begitu ya?
Ya, betul. Baik. Nah dokter, pertanyaan
Selanjutnya ini masih terkait vaksin juga.
Tentunya. Nah, tapi kali ini.
Pertanyaannya adalah vaksinnya ini.
Nanti akan buat yang sakit saja atau
Bisa juga buat pencegahan, dok?
Disiapkan untuk sebagai.
Metode pencegahan. Jadi
Kalau orang yang sudah pernah terinfeksi.
Atau yang sedang sakit atau yang
Sudah sembuh itu sudah tidak ada.
Manfaatnya lagi untuk mendapatkan vaksin ini.
Jadi ini hanya untuk orang yang sehat.
Oke, lalu yang sakit itu nanti
Bagaimana, dok? Apakah memang nantinya
Akan tetap disarankan mengikuti pengobatan.
Atau tidak perlu dikasih vaksin lagi?
Yang sudah pernah terinfeksi.
Tidak perlu vaksinasi lagi.
Tapi kondisi kesehatannya tetap perlu.
Dipantau nanti ya kalau pernah terinfeksi.
Oke, baik. Berarti
Diutamakan untuk mencegah dulu begitu ya.
Baik, nah terakhir nih dokter, pertanyaan.
@jowobritish. Dokter mau tanya,
Vaksin ini kan merupakan virus yang dilemahkan.
Sejauh ini bagaimana ceritanya?
Kita bisa mendapatkan strain yang cukup.
Lemah untuk tidak menyebabkan lesi di paru.
Tapi tetap mendapat.
Atau dapat memicu respons imun dalam menangkal.
COVID-19 atau bagaimana nih, dok?
Ya, itu tidak betul ya.
Vaksin yang diuji coba Bio Farma ini.
Adalah vaksin yang mengandung virus.
Yang sudah mati.
Artinya tidak ada risiko sama sekali.
Untuk dapat menyebabkan penyakit.
Oleh karena itu masyarakat tenang saja ya.
Karena ini vaksin yang.
Terbukti sudah aman gitu.
Oke, berarti bisa digaransi.
Ya begitu dok, ini ada pertanyaan lanjutannya nih.
Bisa digaransi aman begitu ya?
Ya, dan kita kan.
Masih menunggu hasil uji klinis fase.
Ketiga ini ya sedang berlangsung. Nanti dari sana.
Kita bisa menilai apakah ini betul aman.
Kita harapkan agar bisa efektif.
Dan tanpa resiko seminim mungkin.
Begitu ya dokter, untuk diproduksi bisa.
Diproduksi secara massal begitu ya.
Betul. Baik, terima kasih dokter.
Spesialis penyakit dalam Dr. Dirga Sakti Rambe.
Sudah bergabung bersama kami di Tanya Dokter.
Hari ini. Sehat selalu, Dok.